Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mengatakan.
Polri harus mengusut tuntas pelaku yang telah meledakan barang.
Yang diduga bom di kediaman pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi pada Rabu pagi.
Peristiwa tersebut membuat rasa tidak aman dan nyaman bagi masyarakat.
Apalagi menjelang pemilihan umum yang digelar April mendatang.
Di mana aja sekarang siapa pun ya.
Yang siapa pun yang membuat bom itu, yang berusaha untuk menakut-nakuti.
Ya ditangkap aja, dihukum.
Ya, kita ada peraturan perundangan, ada hukum, kita terapkan dengan tegas, selesai.
Itu aja, jadi jangan kita ributkan, ada juga orang-orang seperti itu.
Setiap saat seperti itu ya, kita tinggal mengusut, polisi sudah nangkep.
Sudah ada identifikasi manusianya siapa.
Kejar, tangkap, proses, ya, latar belakangnya apa.
Ada hukumnya semuanya di situ.
Ya pastilah, semua teror itu kan membuat tidak nyaman maksudnya kan.
Nah sekarang maksudnya nggak nyaman itu dari siapa kepada siapa.
Ya, itu yang kita cegah, oleh karena itu.
Badan Penanggulangan Terorisme, kepolisian.
Ya selalu melakukan satu deteksi dini.
Melakukan satu analisis.
Terhadap indikasi-indikasi semacam.
Intinya kita tidak ingin menjelang pemilu itu.
Membuat masyarakat resah, membuat masyarakat terancam.
Itu dari mana pun, dari siapa pun, ya.
Kita sedapat mungkin sudah dapat untuk menangkalnya.
Itu yang penting.

tidak ada itu yang paling penting
bapak nafasnya empat dua pupils punya estratégi mengenai
semuanya sulit mengatakan cocoknya atauudenya itu
cuma siapa saja yang siap mencapai itu
kira kira ada atau di atas di atas
kuliah kira pulak kirathe galaxybiovc
mereka juga tenggelam yg berterima kasih kepada kita ya ya
memang maju tadi ya